Pengadilan Negeri Jakarta Selatan juga menghadirkan 4 saksi ahli lainnya.
Untuk memberikan keterangan terkait kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua.
Salah satu ahli forensik, Dr. Farah P. Karau, menjelaskan.
Terdapat dua luka fatal yang menyebabkan kematian Yosua.
Dr. Farah P. Karau merupakan salah satu ahli forensik.
Yang mengotopsi jenazah Brigadir Yosua Huta Barat.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati pada 8 Juli lalu. Iptu.
Farah menjelaskan, tim ahli forensik menerima jenazah Yosua sekitar pukul 8 malam.
Berdasarkan hasil otopsi tersebut,
Yosua diperkirakan telah meninggal sekitar 2 sampai 6 jam sebelum diterima.
Dalam pemeriksaan, tim forensik Rumah Sakit Polri menemukan
Ada 7 luka tembak masuk dan 6 luka tembak keluar di tubuh Yosua.
Dari tembakan itu, satu peluru masih bersarang di dada bagian kanan.
Ahli forensik menyatakan secara keseluruhan.
Ada dua luka yang berakibat fatal terhadap kematian Brigadir Yosua Hutabarat.
Menilai saluran luka atau saluran atau lintasan anak peluru masuk ke dalam tubuh. Lintasan peluru, Betul. Ya.
Dari kepala bagian belakang itu dia menembus rongga kepala.
Mengenai tulang tengkorak, kemudian mengenai otak.
Kemudian dia keluar pada atap tulang tengkorak.
Dan keluar di daerah hidung.
Keluar di daerah hidung.
Betul. Kemudian untuk luka tembak yang kedua di bibir bagian bawah sisi kiri.
Itu salurannya kami periksa mengenai bibir bawah sisi kiri.
Masuk mengenai rahang bawah sisi kanan.
Kemudian mematahkan tulang rahang.
Dan keluar di leher sisi kanan.
Kemudian berikutnya ada di puncak bahu kanan.
Sebagai luka tembak masuk, itu kami telusuri lintasan anak peluru.
oke kemudian berikutnya ada di puncak bahu kanan sebagai luka tembak masuk itu kami telusuri lintasan anak peluru
Atas, sorry maaf, lengan atas kanan.

Kemudian luka tembak masuk yang pada dada sisi kanan.
Itu mengenai iga ketiga keempat kanan depan.
Kemudian menembus rongga dada dan merobek organ paru.
Kemudian dia bersarang pada iga ke-8 kanan belakang.
Kemudian luka tembak yang ada pada pergelangan tangan.

Itu kami telusuri, dia keluar di bagian depannya.
Kemudian luka tembak masuk yang pada kelopak bawah mata kanan sisi luar.
Dia keluar di bagian dalam dari kelopak bawah mata kanan.
Kemudian yang terakhir, luka tembak masuk pada jari manis tangan kiri.
Masuk dari sisi dalam, keluar pada sisi keluar.
Dari 7 buah luka tembak masuk yang kami temukan,
Ada dua yang bersifat fatal atau Dapat menimbulkan kematian. Sifat fatal.
Yaitu luka tembak pada dada sisi kanan.
Dada sisi kanan, luka tembak pada dada sisi kanan.
Yang kedua, luka tembak masuk yang ditemukan pada kepala bagian belakang sisi kiri.